Sayang, kamu gak usah takut. Kita akan bersenang-senang.
Saya akan memberikan pelayanan yang terbaik buat kamu.
Bagaimana dengan suami kamu?
Kamu gak usah takut, suamiku lagi keluar kota.
2 hari lagi dia baru pulang.
Sayang, kamu gak usah takut. Kita akan bersenang-senang.
Saya akan memberikan pelayanan yang terbaik buat kamu.
Bagaimana dengan suami kamu?
Kamu gak usah takut, suamiku lagi keluar kota.
2 hari lagi dia baru pulang.
Kamu benar-benar wanita yang sangat cantik.
Dan menggairahkan bagi setiap pandangan laki-laki.
Kamu bisanya memuji aja.
Papa? Papa ada di mana sekarang?
Ini Papa dalam mobil, dalam perjalanan pulang.
Ya, insya Allah sebentar lagi Papa sampai di rumah.
Pulang? Bukannya Papa 2 hari lagi di sana?
Ada ya perubahan rencana. Tapi syukur kan Papa bisa pulang cepat.
Ya syukurlah kalau begitu.
Yaudah, sampai jumpa nanti ya.
Ayo, cepat. Sekarang kamu pergi. Suamiku dalam perjalanan pulang.
Ayo, ayo, kamu ikut dalam belakang aja.
Ini minumnya, Pak.
Baru pulang kerja?
Iya, benar, Bu.
De Fajar, nanti kalau saya mau minta tolong, boleh ya?
Nanti aja deh.
Yang penting Dek Fajar sudah mau menolong aku nanti.
Insya Allah, Bu, ya.
Kalau saya bisa tolong, saya akan bantu Ibu ya.
Kalau begitu terima kasih duluan loh, Dek.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Andi.
Kamu kelihatan capek sekali, Jar.
Kalau setiap malam selalu mengganggu ibu.
Tidak apa-apa, Fajar.
Kamu kan habis cari duit.
Bukan habis main.
Ibu ikhlas kalau melakukan semua ini.
Kamu mandi dulu.
Dek.
karna sudah enam tahun
ada apa bu
Bisa minta tolong sebentar nggak?
Minta tolong apa ya, Bu?
Ini Dek Fajar, saya mau minta tolong benerin kunci pintu saya.
Nggak bisa dikunci.
Mungkin kuncinya memang harus diganti, Bu.
Dek Fajar bisa tolong liatin?
Tapi saya harus segera berangkat ke kantor, Bu.
Gimana kalau nanti saja, Bu?
Sebentar aja kok, Dek, nggak lama. Tolong ya.
Maaf, Bu. Pintu sebelah mana yang rusak, Bu?
Pintu yang di dalam. Ayo masuk dulu.
Maaf, Bu. Saya nggak berani masuk, Bu.
Apalagi suami ibu nggak ada di rumah.
Gak apa-apa kok, cuma sebentar aja.
Kunci yang mana, Bu?
Itu kunci kamar saya. Nggak bisa dikunci dari dalam. Tolong ya, Dek Fajar.
Lama, nggak lama kok.
Tinggal ada kita berdua di sini.
Maaf, Bu, jangan, Bu.
Kamu gak usah pura-pura.
Kamu juga menginginkannya kan? Ayo.
Jangan, Bu.
Apa-apaan ini, Bu?
Bu.
Tunggu.
Saya mau diperkosa sama Fajar, Pak. Tolong.
maksud saya pak yang melakukannya
Tapi Bu Elvi, Pak.
Gak mungkin Mama melakukannya.
Dia yang memperkosa Mama.
Kamu mempunyai niat jahat terhadap istri saya.
Pak Elbi, Bu.
Digebukin Pak Helmi.
Rumah Pak Haji, Bu.
Bajingan ini mencoba memperkosa istri saya.
Apa salah?
Aku.

Mohon pembuktianmu ya Allah.
Buktikan kepada semua orang bahwa.
Anak hamba tidak bersalah, ya Allah.
Hamba yakin anak hamba tidak akan melakukan hal yang serendah itu, ya Allah.
Hamba rela mati, ya Allah.
Asal pembuktianmu kau buktikan ya Allah.
Sembuhkan anak hamba, ya Allah.
Dan perempuan jahanam itu.
Kenapa? Astagfirullahaladzim, Ma. Ngucap, Ma. Ma. Mama. Ma. Ma. Astagfirullahaladzim, Ma.
Subhanallah.